Oke, ini yang lagi rame, wajar nggak Kang Asep? Publik bertanya-tanya, publik meragukan, dan publik
Agak kecewa atas nama keadilan proporsional tadi bahasanya Pak Hakim Agung, ini kemudian ada sunat.
Ada diskon tadi. Bukan wajar, mungkin saya perlu belajar atau siapa yang harus belajar saya nggak tahu.
Andi Samsadi kan sama-sama 20 tahun yang lalu hakim Jakarta Pusat sama saya. Ya, jadi suaranya nggak begini.
Dulu mah ya gini, makanya benar Tama dan kawan-kawan, reformasi di korupsi. Reformasi.
Tujuannya kan menghilangkan korupsi kan. Nah, korupsi itu kejahatan serius, penanganannya.
Luar biasa satu itu. Nah, ketika ada perkara korupsi yang modelnya partai politik dan.
Sebagai bagian kekuasaan kan udah tahu tuh ada beberapa pesan. Nah, sekarang bicara yuridisnya.
Mahkamah Agung itu bukan stabilisator, ya tadi katakan, bukan bicara keadilan. PN, PT, Yudek, taksi.
Bicara fakta, Mahkamah Agung Yudek Yuris. Nah, ketika pemeriksaan kasasi ke Mahkamah Agung.
Ada pasal 253. Hanya tiga kewenangannya. Ya, penerapan hukum, apakah hukum secara dilakukan atau tidak, benar atau
Tidak, tiga kompetensi. Jadi hanya itu. Masalah berat ringannya hukuman, bahasa sederhananya strafmaat.
Ya, tidak tunduk kepada kasasi. Nah, sekarang orang kan ribut, kok putusan disunat, dikurangi, ditambah. Sebenarnya nggak boleh.
Mahkamah Agung boleh menambah berbeda putusan, tapi harus mengadili, membatalkan tadi pernyataan Pak.
Anis Hasan tadi kan PNPT pasal 12 dihukum 3 tahun 5 tahun, Mahkamah Agung pasal 11. Tadi menggunakan jabatan.
Pengaruh. Satu, kasih data kepada Pak Andi. Mohon maaf ya, saya punya hak untuk eksaminasi, anotasi.
Coba perhatikan perkara perkara yang sejenis ya, yang di mana dipengaruhi anak buahnya dan dia.
Punya kekuasaan. Umumnya pasal 12. Apa itu? Ya.
Tadi yang di PNPT yang sudah benar dan tepat.
Malah PT bagus tuh 5 tahun.
Ya harusnya lebih malah menurut saya sih. Ya.
Nah, sekarang kan MA.
Alasannya ya iya diturunkan.
Maka dia menggunakan pasal 11.
Itu namanya teknik.
Tapi kan terlalu dong.
Ini perkara perkara sejenis yang diadili yang prosesnya hampir sama.
Silakan, Mahkamah punya data kok itu.
Tidak ada inkonsistensi Mahkamah Agung.
Jadi bagaimana caranya?
Sering saya kritisi kan.
Zaman artinya sebenarnya nggak boleh nambah, nggak boleh kurang. Nah.
Supaya mereka nggak diomongin lagi pasal 25 oleh tiga saya.
Nah, sekarang teknik tadi.
Apa yang membuat turun dari pasal 12?
Bukan turun, berubah nih dari pasal 12 ke pasal 11. Pak Andi kan.
Ini bukan bicara keadilan.
Pnpt tepat atau tidak?
Nah, sekarang PT sudah tepat pasal 12 kok.
Dan umumnya perkara yang modusnya.
Kayak begini pasal 12.
Icw pasti punya.
Itu pertimbangannya.
Nah, sekarang tadi kan makanya.
Karena salah posisinya sehingga menggunakan pasal 11.
Udahlah itu bisa satu semester dengan saya diskusi.
Mungkin ada acara khusus cnn.
Debat saya dengan Anies Hamsan.
Saya tunggu unsur pasal 211.
Kalau menurut saya itu tepat pasal 12.
Kalau tepat pasal 12 artinya apa?
Mahkamah Agung nggak bisa membatalkan.
Harusnya telah tepat penerapan hukum.
Tolak kasasi harusnya.
Ini kita.
Kang Asep membawa kita ke masalah mikro dulu nih.
Masalah Idrus Marham gitu ya.
Itu ada aroma apa?
Apakah memang judgement hukumnya itu sudah tepat dengan perspektif hukum mereka?
Atau Anda mencium ada bau sangit?
Kalau mencium saya cium cewek, kalau aroma aroma pisang gitu kan.
Kalau saya melihatnya begini ya.
Jadi kan sekarang ada kecenderungan tanda tanda petik ya.
Icw kan punya data tuh.
rata rata dua tahun ya
Nah, sekarang kan setelah Artijo nggak ada.
Bagaimana mereka itu dikurangi.
Yang tadi datangkan berkurang.
Cuman kan sekarang udah mulai ketahuan cara menguranginya tuh.
Tadi membatalkan pasal.
Berbeda menggunakan pasal yang ringan.
Cuma mereka lupa.
Bahwa ada jurisprudensi yang diputus.
Umumnya pasal yang sama begitu.
Saya kita hormati putusan ya.
Nah, kenapa mereka misal putusannya berkurang?
Ya saya tidak tahu gitu.
Ya mungkin lagi musim sekarang.
Eksekutif juga kan dengan remisi.
Nah, kalau ini.
Tapi menurut Anda.
Saya mau ke Mas Tama deh.
Ini kalau tadi.
Kalau kata Kang Asep.
Selain musim mangga sama durian yang lagi harganya cukup murah.
Ini katanya musim musim sunat hukuman juga lagi banyak.
Anda melihat ini ada orkestrasi khusus.
Atau memang sporadis parsial aja?
Saya melihat memang ada kondisi yang di mana.
Hukum pemberantasan korupsi itu melunak.
Dari mulai level undang-undangnya.
Misalnya undang-undang KPK.
Sampai kemudian putusan pengadilan.
Sikap presiden memberikan garasi.
Sampai di putusan PK.
Itu bareng-barengan nggak?
Kalau yang saya lihat.
Memang itu menjadi kecenderungan.
Dalam beberapa tahun terakhir.
Itu rata-rata orang divonis.
Kalau kena perkara korupsi.
2 tahun 5 bulan.
Itu bisa dibayangkan ya.
Betapa dalam bayangan saya.
Korupsi itu untungnya besar.
2 tahun 5 bulan.
Rata-rata di 2018.
yang kemudian dua ribu sembilan belas
Kita masih hitung lagi.
Nah, dengan kondisi yang dalam bayangan saya.
Masih terbilang ringan.
Ini belum lagi diganjar dengan tadi.
Pengurangan-pengurangan hukuman di tingkat PK.
Atau di tingkat peninjauan kembali.
Belum lagi nanti kita bicara juga soal garasi.
Kemudian kita bicara soal KPK yang
Tidak sekuat sebelumnya.
Jadi saya melihat.
Orkestrasi yang terjadi adalah.
Negaranya makin melunak.
Dari semua sektor.
ke mahkamah agung
Turning pointnya di mana?
Kalau Anda katakan.
Berarti kan pasti ada titik baliknya kan?
ada dimana titik baliknya
Sanksi atau putusan pengadilan ya.
Kalau temanya hari ini bicara soal
Pengurangan masa hukuman.
Maka kita akan evaluasi putusannya.
Beberapa tahun terakhir.
Pak Artijo masih ada di
Kecenderungan semakin naik.
misalnya kalau di dua ribu delapan belas
Sampai di Mahkamah Agung.
5 tahun 9 bulan.
Bahkan orang agak males gitu.
Yang mengajukan ke.
takut ditambahin hukumannya
sekarang yang terjadi
Sekarang yang terjadi adalah pengurangan.
Kemudian saya juga bisa melihat misalnya.
Bagaimana pernyataan Pak Andi Samsan?
Yang mengatakan bahwa.
Bicara soal penghukumannya.
Kita bicara soal pengembaliannya.
Nah, soal pengembalian juga.
Dalam bayangan saya juga terjadi.
Suroso itu mantan.
Salah satu direktur Pertamina.
Yang juga divonis.
Dia tidak hanya dihukum.
Dia harus mengganti.
Ada uang pengganti.
190 ribu US dollar.
Selain hukuman dikurangin.
Dia nggak harus bayar.
190 ribu US dollar.
Dari tingkat pertama.
Sampai dengan kasasi.
Itu memperkuat posisi itu.
Kalau kemudian ada klaim.
Kita bagaimana pengembalian.
Melihat kembali pengembaliannya.
Di tingkat PKB juga sama.
Tidak hanya mengurangi hukuman.
Kewajiban bayar uang pengganti.
Jadi judgement hukum.
Dalam bayangan saya nggak tepat.
Salah satu direktur.
Itu juga terjadi demikian.
Ketika dia masuk ke PK.
Nah, kita bicara soal PK.
Masuk ke PK.
Tidak hanya bicara pengurangan-pengurangan yang.
Selama ini terjadi, tetapi kewajiban bayar uang pengganti itu juga dikurangi. Baik, saya minta produser untuk menyiapkan grafisnya.
Selain Suroso tadi.
Ada Idrus Marham.
Beberapa nama-nama lain.
Yang sempat dirangkum oleh kawan-kawan kami.
Sudah ada kita lihat.
Di belakang Kang Asep.
Wajahnya harus berputar sedikit ya.
Sunat vonis koruptor ala Mahkamah Agung.
Ini Idrus Marham ya.
Dari 5 ke 2 tahun.
Irman Gusman 4,5.
Dipotong jadi tiga.
Kawannya Kang Asep 10.
Turun 7 ya.
Dulu juga.
Diidolakan oleh Kang Asep 12.
Turun 10 gitu.
Yang harusnya menjaga.
Turun di sunat semuanya gitu.
Seberapa wajar sebenarnya?
kalau ngomong susah
Mending bercanda ya.
Kita di fakultas hukum itu.
Nggak belajar aljabar.
Pelajarnya mungkin Cipoas.
Jadi ngitung jumlah kurang.
Jumlah kurang gitu, nggak bisa tetap hitungannya. Nah, satu itu.
Kita hormati sekali pengurangan.
Tapi sekali lagi.
Ketika mengurangi tadi.
Harus ada alasan hukum.
Benar nggak PNPT menerapkan hukum?
PN pt sudah benar.
Lalu di Mahkamah Agung nggak dikurangi.
Nah, kebetulan sekarang pasalnya beda.
Tapi alasan usurnya.
Saya tidak sependapat gitu kan.
Saya menyambung yang Tama katakan.
Jadi sekarang tadi katakan Budi.
Ada indikasi sebenarnya.
Kenapa Mahkamah Agung kecenderungan?
Koruptor ringan diberi ini.
Dulu KPU itu punya itikat baik.
Syarat calon pejabat.
DPR itu kan tidak boleh koruptor.
Kan diuji ke Mahkamah Agung.
Dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Boleh kan?
Sejak awal juga memang koruptor.
Dibolehkan jadi pejabat.
Terbukti kan di Jawa Tengah.
Lakukan lagi kan.
Berarti ada will dari Mahkamah Agung.
Nah, sekarang itu.
Itu indikasi kan sekarang.
Di awal tuh jadi titik.
Awal dan titik tujuhnya.
Jadi ada konsistensi dong.
dari makam agung
Ya makanya saya lagi musim.
Konsisten artinya menurunkan.
Tapi kan menurunkan.
Saya terserah itu hak kewenangan Mahkamah Agung.
Jangan sampai begini.
Kan sekarang kejahatan.
Ini satu-satu ya.
Yang paling tidak masuk akal.
Idrus Marham itu kan seorang pejabat.
Itu yang terlibat kan banyak.
Tapi terbukti kan.
Satunya juga bebas kan?
Yang kemarin itu kan.
Di PN itu.
Aneh juga itu.
Itu yang satu lagi.
Yang 4,5 3 tahun.
Walaupun ada ekspresi dari tim tertentu.
Terlepas uangnya sedikit.
Tapi kan ketua lembaga tinggi negara kan.
Dia tidak terbuka.
Soal apal dan semuanya.
Menutupi yang lain.
Ada pelaku pelaku lain.
Dibongkar kan?
Tidak berjilid-jilid kan.
Apalagi seorang penegak hukum.
Dibukanya kan oleh mahasiswa saya.
Akbar. Ini lebih lucu lagi kalau ini ya kan.
Coba pertemuannya di apartemen.
Apa yang terjadi?
Turunnya 8 ke 7.
Masih mending kan.
Harusnya penegak hukum lebih berat kan?
Berkaca dengan Akil Mochtar yang dijatuhi.
Iyalah berat.
Iya kan ke mana?
Itu kan kaitan dengan saudaranya kan.
Kata berapa yang mendapat.
Udah untung tapi.
Padahal dia kan menikmati lama.
Di luar baru terakhir diproses.
Ini kan kelihatan.
Padahal modus yang mereka lakukan.
Tindak pidana korupsi.
Yang harus penanganannya luar biasa.
Ketika hakim PNPT telah tepat dan benar.
Ini kan KPK kan semua ya.
Ketika KPK melakukan.
Nah, sekarang kan sia-sialah KPK.
Kalau Mas Tama ada komentar nggak?
Untuk orang-orang ini.
Mana yang paling masuk akal dan tidak masuk akal?
Kalau dalam bayangan saya.
Kalau kemudian sudah levelnya Pak Patrialis.
Ini kan dia.
Yang kemudian kalau dalam.
Ketika dia Mahkamah Konstitusi.
Betul-betul orang yang sudah.
Betul-betul menilai hukum itu.
Sudah nggak mikirin lagi soal duniawi.
Kira-kira begitulah.
Ini nggak demikian sanksinya.
Pak Akil Mukhtar.
Ketika dia melibatkan penegak hukum.
Apalagi di high level.
Harusnya sanksinya semakin berat.
Ini malah dikurangi.
ini malah dikurangi
Dari partai agama.
Harusnya lebih berat kan?
Kemudian hal hal lain.
Seperti Pak OC Kaligis.
Yang kemudian dianggap.
Begitu juga terjadi.
Gerasinya Pak Jokowi.
Yang kemudian juga mengatakan.
pada gubernur aranas ya
Itu juga dia sakit.
Nah, yang saya lihat sebetulnya.
Ketika memang dia sakit.
Yang diperbaiki adalah.
Bagaimana kemudian perawatannya?
Kesempatan dia untuk berobat.
Belajar kawal.
Sakitnya besok nih.
Karena dia tua.
Justru pertanyaan saya.
Udah tua.
Hukum itu mengenal.
Kalau sakit tuh.
Bukan alasan penghapus.
Itu asas hukum.
Siapa penasihat penasihat hukum mereka?
Kok alasan karena tua?
Nanti takut apa apa.
Ya salah sendiri, udah tua.
Sakitan. Kalau tahu sakit udah tua jangan korupsi dong.
Saya agak marah di situ.
Ketika menjelaskan alasan.
Karena udah tua.
Nanti gimana takut gini.
Tahu diri dong.
Dan itu secara hukum tidak ada alasan.
Yang itu yang melepaskan.
Mau nggak disebut sakit jiwa?
Itu serem juga.
Tapi untuk publik awam gitu.
Bagaimana kita mengetahui atau memahami?
Bagaimana kasus-kasus yang sebenarnya.
Terkait korupsi ya.
Memang layak untuk dikurangi.
Memang pantas untuk dikurangi.
Dan yang tidak pantas dikurangi.
Apa indikasi-indikasi yang kita bisa pahami?
Secara akal sehat.
kita akan bahas itu
Mas Tama, ini gimana publik akhirnya bisa memahami?
Dan akhirnya punya pemahaman gitu.
Bahwa ini memang layak.
Dan ini tidak layak.
Di mana indikasi-indikasinya sebenarnya?
Kita harus berangkat dari pandangan-pandangan.
Bisa juga kita dari pandangan masyarakat internasional.
Bisa juga dari Indonesia.
Internasional kalau kita lihat.
Atau Konvensi PBB melawan korupsi.
Di sana kan juga disebutkan.
Bahwa ketika hukuman diberikan kepada pelaku korupsi.
Harus mempertimbangkan berat dan ringannya.
Dan kemudian hasil review dari UK ya.
Itu mengatakan di Indonesia itu.
Terkait dengan penjatuhan pidana.
Salah satunya misalnya seperti.
Kemudian remisi dan lain sebagainya.
Nah, ketika hal-hal yang serupa terjadi.
Pengurangan lewat putusan pun.
Itu inkonsistensi dalam putusan.
Ini juga menjadi kritik sebetulnya.
Hal berat ringan harus dipertimbangkan.
Karena korupsi ini menjadi isu dunia.
Yang mengatakan bahwa.
Memang ini kejahatan yang serius.
Kejahatan yang luar biasa.
Nah, kalau bicara soal.
Masyarakat melihat korupsi.
Kita mengajak masyarakat harus memahami.
Ketika orang melakukan korupsi.
Maka dampak yang terjadi.
Itu nggak hanya bicara soal.
Tetapi kerusakan yang timbul.
Saya mau kasih contoh misalnya.
Perkaranya Anas Makmun yang sekarang juga.
Masih ada perkara barunya.
Ketika dia korupsi soal lahan.
Jual beli lahan.
Dampaknya ketika dia.
Maka ada kerusakan lingkungan.
Sekarang sudah menghitung.
Kerusakan lingkungannya berapa?
Berapa yang dipulihkan?
Jadi lingkungan juga keganggu.
Apa sih yang diperjualbelikan?
Ketika dia korupsi lahan.
Jadi kalau Pak Jokowi bilang.
Pemberantasan korupsi itu.
Pejabat-pejabat yang menjual belikan.
Ini harus dihajar.
Bagaimana sanksinya dipertimbangkan.
karena orang malas investasi
justru kalau ada orang orang begitu ya
Bayar gitu loh.
Kalau dia sistemnya bagus.
Nggak ada pungli di sana.
Iklim investasi akan membaik.
Dampaknya luar biasa.
Tapi di mana masyarakat bisa kasih
Jika pengurangan hukuman itu.
Memang betul dan layak.
Kalau kita melihat perspektif masyarakat.
Hampir semuanya marah.
Revisi undang undang KPK.
Itu menurut saya.
Pandangan yang paling adil.
Dia nggak bicara soal.
Kepentingan apa yang dia bawa?
Tetapi dia sebagai masyarakat.
Dan saya juga percaya kok.
Orang-orang yang kemudian.
Koruptor dapat remisi.
Koruptor dapat gerasi.
Yang di luar sana juga marah.
Ketika alasan tua dan sakit-sakitan.
Dalam tanda kutip.
Kemudian dia bisa mendapatkan gerasi.
Maka kan jadi pertanyaan yang sama.
Di dalam lapas.
Ada berapa banyak orang yang sudah tua dan sakit?
Di luar koruptor yang
iya di luar koruptor
Kenapa dia tidak mendapatkan prioritas?
Kenapa tidak mendapatkan kemudahan?
Padahal kalau bicara misalnya.
Misalnya katakanlah curanmor.
Atau misalnya perampokan dengan kekerasan.
Biasa lihat ya.
Tapi begitu bicara soal korupsi.
Dalam konteks tata guna lahan ya.
Yang melibatkan lahan-lahan.
Kasman Jafar.
Itu sampai 1,2 triliun.
Jadi tidak bisa dimasukkan.
Akal sehat sebenarnya.
Kalau kasus-kasus yang biasa.
Kenapa dia dianggap
Kejahatan yang luar biasa.
Itu yang meluas.
Dan itu tidak layak mendapatkan.
Kalau yang kejahatan biasa saja.
Dia ketat aturannya.
Yang kejahatan luar biasa.
Itu bukan ringan.
Tama suka teriak nih.
Itu baru hukuman pokok.
Kan ada hukuman tambahan.
Sebagian kena.
Sebagian yang nggak kena.
Dia bisa mencalonkan lagi.
Itu sebenarnya ringan.
Padahal yang dilakukan.
Tadi sebut namanya anak.
Jadi efeknya ke mana mana.
Sekarang karena keringanan.
Gara-gara bapak itu.
Tadi korupsi itu kan sendi-sendi.
Bangsanya dirusak.
Kita nggak bisa ke rumah sakit.
Kita nggak bisa sekolah benar.
Kan gara gara mereka.
Kalau sekarang mereka dikembalikan lagi.
Apalagi diizinkan jadi pejabat.
Masuk lagi partai politik.
Itu nanti kita akan bahas.
Tapi publik itu.
Bisa nggak kita teriak-teriak?

Asep teriak-teriak tua segala macam gitu.
publik mah ya
Kita yang waras ngalah.
yang boleh apain lagi
Apakah publik yang teriak-teriak?
Dan concern seperti kita ini.
Yang berisik ini.
Ini bisa menjadi variable.
Untuk bisa menentukan.
Ini orang boleh dihukum.
atau tidak diperanjakan
sudah biar dia ajar
Tuhan yang ngajab lah.
Ya karena percuma.
Kita kan sering teriak teriak di awal.
Kita kan hukum itu selalu substansi.
Udah bosan lah ngomong.
Nah, sekarang budayanya dikurangi.
Tujuan hukum itu memang rusak.
Kalau kita bicara Mahkamah Agung gitu Kang.
Anda hakim lama sekali.
Yang biasa diputuskan.
Untuk memberikan keringanan.
Buat orang-orang seperti ini.
Pertama udah bilang.
197 putusan hakim wajib mempertimbangkan berat ringannya.
Kalau enggak batal demi hukum.
Tapi berat ringan.
Tadi dikunci di KUHP.
Bukan karena tua.
Atau menyesali perbuatannya.
Tidak mengulangi perbuatannya.
Itu yang saya tanyakan.
Yang kemarin koruptor tidak boleh.
Kudus sama apa ya?
Nah, artinya apa?
Mahkamah Agung dipermalukan lagi kan ketika persyaratan pejabat tidak boleh koruptor.
Ternyata diuji dibatalkan.
Dua kepala daerah di Jawa Tengah kan.
Nah, artinya apa?
Kalau sekarang kalau Mahkamah Agung masih bersikap sama.
Memperbolehkan dalam tanda petik.
Membiarkan para koruptor.
Kan berbeda terhadap koruptor yang satu dengan koruptor yang lain.
Karena mungkin hubungan etnis.
Hubungan rasa apa?
atau kasian karena udah tua gitu
Orang tua ngomong nggak boleh.
Terdakwa orang Sunda.
Orang tua ya saya bebasin lah.
Suruh pulang ke Cianjur.
Tapi Mas Tama dan Kang Asep tidak hanya apa namanya orang-orang yang masih menjadi terpidana.
Kasus korupsi yang mendapatkan keringanan belakangan di Mahkamah Agung.
Ex napi korupsi juga dapat keringanan dari KPU kemarin yang bersikeras soal dengan.
Kali ini agak sedikit longgar ketika ex napi koruptor boleh mencalonkan menjadi calon kepala daerah.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Ya, tadi kita sudah ada kabar baik untuk musuh-musuhnya Mas Tama dan Kang Asep.
Ini ada kabar baik juga bagi Anda ex napi koruptor yang mungkin terpikir pengen maju lagi nih di
Pencalonan dalam Pilkada 2020. Dalam PKPU itu mantan terpidana kasus korupsi tidak di.

Daerah, tidak ada larangan bagi mantan.
Terpidana korupsi isi pasal.
Ayat H tersebut masih sama dengan.
Aturan sebelumnya ini PKPU nomor 7.
Tahun 2017 yang hanya mengatur.
Larangan bagi dua mantan terpidana.
Kendati masih mengakomodir.
KPU menambahkan satu pasal dalam PKPU.
Yang mengimbau, hanya mengimbau.
Partai politik untuk mengutamakan.
Yang bukan mantan terpidana.
Kasus korupsi. Mungkin Kang Asep bisa.
Dicalonkan jadi calon bupati atau.
Mas Tama dulu melihat ini gimana?
Memang negara ini makin permisif.
Makin melunak sama terpidana korupsi.
Sama pelaku korupsi. Dari mulai.
Kewenangannya dibatasi, kemudian.
Dan lain sebagainya. Termasuk.
Kesempatan-kesempatan bagi terpidana.
Korupsi untuk masuk ke dalam.
Gelanggang politik. Padahal kalau kita
Mau lihat perkara-perkara yang
KPK tangani hampir sebagian besar.
Itu akarnya korupsi politik.
Akarnya korupsi politik.
Justru bagaimana kemudian entah.
Untuk fundraising dalam tanda kutip.
Mengumpulkan uang lewat ruang-ruang.
Politik, terjadi korupsi di sana.
Menggunakan jabatan di sana, tetapi.
Akarnya soal politik, hampir semuanya.
Sebagian besar yang KPK tangani itu.
Korupsi politik. Nah, sekarang.
Korupsi politik itu kayak gimana ya? Korupsi politik itu artinya begini.
Dia menggunakan kekuasaannya.
Jabatannya dia pada saat.
Dia menjadi seorang pejabat.
Dengan jalur jalur politik.
Misalnya ruang-ruang politik misalnya.
Dia seorang anggota partai, kemudian.
Dia misalnya kepala daerah yang dipilih.
Nah, ini yang kemudian kasus kasus yang.
Sekarang KPK sering tangani. Harapannya
Apa? Harapannya adalah ke depan.
Pelaksanaan pemerintahan negara itu bisa.
Betul-betul bermanfaat buat publik, nggak.
Dikorupsi lagi lewat ruang ruang politik.
Jadi Anda tidak setuju nih keputusan ini?
Justru menurut saya yang terjadi sekarang itu adalah.
Kontradiksi dari yang dilakukan oleh.
Penegak hukum selama ini.
Orang-orang kepala daerah terlibat korupsi.
Menggunakan jabatannya, menjabatkan.
Kekuatan politiknya buat korupsi itu dihukum.
Sekarang diberikan kesempatan lagi.
Seharusnya ketika dia dihukum, maka ditutuplah ruangnya.
Di Indonesia ini masih banyak orang-orang.
Yang tidak terlibat perkara korupsi.
Tapi dia punya kualitas.
Nah, ini yang kemudian harus juga menjadi.
Pembelajaran bagi partai politik.
Jadi saya melihat ketika bicara.
Terpidana korupsi yang kemudian mencalonkan lagi atau ex napi koruptor dia mencalonkan lagi.
Tentu yang harusnya merespon ini nggak hanya penegak hukum.
Tetapi juga partai politiknya, KPU-nya, masyarakatnya.
Nah, ini yang dalam bayangan saya harus memiliki pemahaman yang sama.
Dan ini Anda lihat mendapatkan karpet merah gitu.
Yang saya lihat kesempatan-kesempatannya justru yang tadinya dilawan, ditutup, sekarang dibuka dengan leluasa.
Kang Asep, apa salahnya? Kan ini orang bisa, Anda sebagai orang yang punya spiritualitas tinggi dan sangat religius gitu ya.
Itu kan apa namanya orang bisa tobat dong. Kenapa salah?
Kan yang diadili itu perbuatannya, dia sudah selesai katanya.
Justru karena perbuatan tadi tercela korupsi, kan tidak amanah.
Kan pemimpin itu harus amanah, harus jujur.
Dia aja di kesempatan.
Kalau tobat gimana? Kalau udah tobat Ya tobat itu semua agama menurut pertobatan. Saya juga sudah tobat sekarang kan.
Dulunya nggak pernah tobat, paksiat.
Sekarang kan.
Nah, sekarang justru karena dikasih kesempatan dan melakukan.
Nah, oke katanya, tapi kan terbukti.
Surabaya, beberapa mengulangi lagi. Artinya udah contoh.
Saya dukung pendapat Tama.
Nih, korupsi politiknya.
Ini yang main kan orang politik semua. Dengan biaya partai politik yang nyalon kepala daerah kan.

Itu kan berasal dari parpol kan.
Kok nggak kapok? Kecenderungannya naik.
Terus berubah dari anggota DPR, DPRD 500.
Itu dari partai politik, bukan DPR dari majelis yang lain.
Bukan majelis hakim, hakimnya berapa kan 19 kalau nggak salah.
Sekarang ditambah lagi apa?
Hampir 200 adalah pengusaha.
Artinya apa? Pengusaha dan penguasa ini kerjasama.
Nah, ini partai politik kan perlu jadi pejabat.
Nanti anggaran ada.
Menangkanlah kasus tadi Idrus dan kawan-kawan kan.
Ya inilah diulang diulang.
Ini permainannya itu.
Dan pemainnya itu juga.
Cuman ganti gitu kan.
Jabatannya sama, orang politik.
Ini pengusaha yang dapat fasilitas karpet merah.
Ya, korupsi kan ngasih.
Gratifikasi, suap dan sebagainya.
Artinya apa, Bud?
Ini diulang dan diulang.
Dulu Orde Baru nggak soal Orde Baru ketangkap atau tidak ketangkap.
Tapi masalahnya kan setelah reformasi sepakat.
KKN itu nggak boleh.
Kita meratifikasi, kita lahir KPK dan sebagainya.
Coba, dulu nggak ada KPK nggak segini banyak.
Sekarang ada KPK kapok lagi.
Tapi sekarang juga udah nggak adain aja.
Sekalian kalau saya mau bubarin sekalian. Iya, tapi.
Apa dampak yang bakal terasa gitu, Mas Tama?
Jika memang ex koruptor ini dibolehkan lagi untuk masuk gelanggang politik.
Dengan alasan orang sudah bisa tobat.
Hukuman sudah bisa membayar.
Kesalahannya dia.
Apa dampak yang mungkin saja kita hadapi?
Kalau memang ini terjadi terus dan lingkaran saiton itu tetap terjadi gitu.
Sebetulnya kan begini.
Yang kita harapkan.
Orang orang yang kemudian mendapatkan kesempatan.
Itu yang terbaik.
Yang dipilih oleh masyarakat.
Karena saat ini masyarakat pun juga terdistorsi.
Gak semua orang itu memiliki akses informasi.
Bahwa oh ini betul-betul pernah melakukan pidana korupsi, oh ini tidak.
Memang sekarang sudah eranya sosial media.
Orang bisa akses informasi.
Tetapi semua masyarakat Indonesia itu nggak merata soal pengetahuannya.
Jadi sebetulnya ketika yang bersangkutan melakukan korupsi.
Pernah menjadi ex napi koruptor.
Itu kemudian dibatasi ruangnya.
Maka masyarakat itu akan dipersempit pilihannya.
Ada nggak presiden misalnya orang yang dianggap.
Orang yang sudah dihukum kemudian dianggap sudah tobat gitu.
Ada beberapa kali. Misalnya?
Kudus ada beberapa tempat kepala daerah.
Mungkin datanya.
Kita harus buka-buka lagi.
Tomat ya, tomat dan kumat lagi gitu ya. Tangerang itu DPRD Tangerang juga.
Ada beberapa kasus, ada banyak.
Kasus yang kemudian dia sudah melakukan korupsi.
Kemudian dia dihukum lagi.
Tersangka lagi karena kasus korupsi.
Kenapa sistem politik gak belajar dari presiden-presiden ini?
Ya karena mereka ada profesi.
Bukan, ini pembuat undang-undang yang membuat peraturan PKPU.
Ma yang akhirnya mengabulkan lagi.
Kenapa tidak punya kesadaran yang sama seperti Anda dan Mas Tama?
semangatnya kita hormati
Teman-teman Anda itu.
Udah kapok dibatalkan dulu kan.
Dia bikin ini pasti dibatalkan lagi, percuma lagi kan.
Tapi kan dia karena belajar hukum.
Hukum itu orang yang melakukan namanya residipit. Residif.
Residif ini kan hukumnya lebih berat.
Nah, sekarang orang pernah melakukan.
Mau mencalonkan lagi.
Sejak awal juga kita harus suujon kan.
Dia pasti akan melakukan perbuatan sama.
Terbukti kan ada datanya ada gitu.
Kan harusnya ketika dia jadi pejabat.
Melakukan jadi penjahat.
Lo mau jadi kiai ke, jadi ustadz ke, pemimpin agama ke.
Jadi kepala daerah, anggota dewan.
Kan terbukti ada yang melakukan lagi.
Jadi jangan berkelit masukkan, oh kami telah melakukan.
Telah ada pertobatan, telah menjalani hukuman.
Sehingga jangan kami tuduh.
Anda aja sekali kesempatan sekali.
Udah gitu apalagi berkali-kali kan.
Kedua, nih yang perlu dipahami lagi, Bud.
Ketika sekarang KPU.
Kalau himbauan mah itu sama dengan ceramah Jumat.
Atau khutbah Minggu. Nah, sekarang harus ada.
Meskipun dibikin pasal satu.
Iya, udah lagi nih semua sepakat.
Kalau mau ketika KPU katakanlah KPU.
Nggak bikin aturan. Ya.
Kan sekarang partai partai politik pernah ada yang mengulang melakukan itu.
Dan banyak dari partainya.
Hampir semua partai kan kena.
Ya, termasuk. Nah, sekarang harusnya kompak gitu.
Seleksinya di mereka.
Kan percuma ada fakta integritas dan sebagainya bikin apa.
Ya mereka segera tahu diri.
Gitu. Ah, gue nggak nyalonin.
Ini persis pemain bola kok nyari pemain 11 nggak ada.
Masa untuk anggota dewan partai nggak ada?
Tapi tahu diri itu bisa sampai sejauh mana gitu?
Tadi profesinya ya.
Karena mengejar kekuasaan.
Bukan dia lagi, siapa lagi.
Itu kan yang terjadi karena bisa ada kerjasama tadi.
Ketika di lapangan dia tahu.
Orang kan melupakan tadi budaya permisif. Ya.
Masyarakat juga fine aja kayaknya ya.
Di situ daerah wali kota atau bupati.
Udah suami istri, kena lagi dua-duanya.
Nggak usah jauh-jauh kan. Belum pada lagi kan.
Bengkulu gubernur, walaupun belum serah jabatan kan.
Tapi kan betapa tidaknya itu kan ke anak.
Bahkan saudara kan di Banten ada dinasti.
Tapi masyarakat tetap aja memenangkan.
Karena apa? Tadi budaya permisif.
Ya, korupsi orang lupa lagi.
Apalagi hasil korupsi dibelikan alat alat peribadatan.
Jadi nggak bisa membiarkan.
Atau memberikan harapan.
Bagi orang-orang untuk sadar diri.
Seperti tadi kata Kak Asep, jadi sistem harus dibangun ya.
Betul, saya melihat ini semua pihak.
Harus terlibat. Pertama, dari mana?
Dari penegak hukumnya sendiri.
KPK meskipun kita anggap cukup baik.
Dalam menindak, kita perlu.
Juga. Kenapa misalnya?
Kepala daerah yang satu dicabut politik.
Hak politiknya yang ini nggak dicabut.
Padahal semuanya sama-sama kepala daerah.
Ini menurut saya juga harus konsisten.
Jadi dari mulai penegak hukumnya, kemudian.
Regulasi-regulasinya, ada KPU.
Dan lain-lain sebagainya.
Nah, yang paling terakhir tentu juga masyarakat.
Jadi dalam bayangan saya, bagaimana
Cara menghukum orang-orang.
Yang melakukan korupsi.
Ya jangan dipilih lagi.
Ya betul. Maka dari itu.
Menjadi ruang media pemberitaan.
Menjadi tempat penyampaian informasi yang.
Tapi buat informasi buat Anda berdua aja.
Kalau kita bicara soal kasus korupsi dan macam-macam.
Seperti ini, ya rating share-nya.
Kurang begitu bagus artinya. Oh, menarik. Ya.
Artinya publik memang kata Anda.
Permisifnya itu sampai segitunya.
Mungkin ya mudah-mudahan kita tetap.
Akan terus menyalakan lilin ya. Media harus.
Jangan mengutuk kegelapan.
Kita akan tetap menyalakan lilin untuk Indonesia lebih.
Terima kasih Kang Asep, terima kasih Mas Tama atas.
Perbincangannya usai jeda.
Saya akan kembali menghadirkan perdebatan.
Mengenai Pancasila sebagai ideologi.
Negara dan falsafah kehidupan bangsa.
Selengkapnya usai jeda.